Memperingati hari ulang tahun ke-74 TNI,
Jajaran kepolisian memberikan kejutan bagi para anggota TNI.
Dengan membawakan kue dan meniup lilin bersama.
Hal ini diharapkan dapat mempererat sinergitas TNI dan Polri.
Puluhan anggota Polres Ciamis memberi kejutan pada para anggota TNI.
Di Markas Kodim 0613 Ciamis, Jawa Barat, Jumat malam.
Diiringi lagu Selamat Ulang Tahun.
Polisi wanita membawa kue ulang tahun serta beberapa nasi tumpeng.
Kapolres Ciamis dengan Dandim 0613 Ciamis.
Meniup lilin dan potong kue bersama sebagai simbol sinergitas TNI Polri.
Dan kami sangat apresiasi penghargaan yang setinggi-tingginya karena ini wujud perhatian dari kepolisian dalam hal ini Polres Ciamis kepada TNI, khususnya Kodim 0613 Ciamis. Dan semoga ini semakin mempererat, karena selama ini memang kita sudah ke mana-mana kita selalu bersama, baik saya dengan Kapolres maupun jajaran di bawah.
Acara kejutan ini pun ditutup dengan polisi dan TNI berjoget bersama.
Kejutan untuk para anggota TNI juga diberikan oleh jajaran kepolisian Resor Kota Mataram.
Di tengah aksi demo lanjutan mahasiswa menolak RUU yang kontroversial.
Polisi yang juga tengah berjaga di sana justru membawa kue dan lilin.
Memberikan ucapan selamat ulang tahun kepada anggota TNI.
Yang saat ini merayakan hari jadi ke-74. Kami bersama dengan TNI menciptakan situasi yang kondusif. Ini saya apresiasi dengan aksi sore ini. Aksi damai, aksi harus dilakukan secara damai sehingga apa aspirasi-aspirasi dari mahasiswa bisa tercipta dengan baik. Kita TNI bersama Polri melakukan pengamanan dan mengharapkan.
Bisa terus bersinergitas tentu menjadi harapan dari lini Polri dan TNI. Tim Liputan CNN Indonesia.